Saksi ahli digital forensik dari Pusat Laboratorium Forensik Polri menjabarkan.
Rekaman kamera CCTV Cafe Olivier pada sidang lanjutan kasus tewasnya Wayan Mirna Salihin.
Dalam sidang kali ini, rekaman CCTV dari berbagai sudut menjadi salah satu bukti yang ditunggu-tunggu.
Kepala Bidang Komputer Puslabfor Polri AKBP Muhammad Nuh.
Merunut rangkaian kedatangan terdakwa Jessica Kumala Wongso di Cafe Olivier.
Hingga tewasnya Wayan Mirna Salihin lewat rekaman video yang dapat diperbesar.
Saat kejadian, Jessica menutupi bagian meja yang tersorot CCTV dengan tas kertas miliknya.
Bukti rekaman ini langsung mendapat reaksi penonton sidang.
Kita lihat, ya, zoom lagi, terus ya stop, jalanin, terus, ya itu paperclip bergeser. Ya. Sejajar. Yang satu tadi ya.
Menjadi seperti yang di depan kita bergeser menutupi dari depan.
Bukti rekaman CCTV juga menguatkan dugaan bahwa Jessica memindahkan gelas es kopi Vietnam pesanan Mirna.
pada pukul enam belas tiga puluh tiga tiga belas
Ya, itu dia, kita lihat sama-sama.
Kopi dipindahkan ke ujung.
Yang mana pada saat itu masih terhalang sama paper bag yang satu yang di jauh.
Yang digesek di awal.
Itu gelas kopi yang dipindahkan yang nanti kalau kita lihat rekamannya.
Dan itulah gelas itulah posisi yang sama diminum sama korban.
Setelah kegiatan yang diduga pemindahan gelas berlangsung,
Jessica kembali memindahkan tas kertas yang menutupi meja.
Sehingga meja hanya tinggal berisi minuman.
Kedua paper bag dengan kedua tangannya awalnya.
Itu ke sebelah kanan dia di tengah sofa.
Kemudian nanti dilanjutkan ke belakang sofa.
Jessica sempat mempertanyakan.
Keaslian video ini.
Dalam keterangannya di persidangan memastikan.
Video rekaman CCTV yang diberikan oleh penyidik Polda Metro Jaya adalah video asli yang tidak direkayasa.
Setelah melakukan verifikasi, dirinya tidak menemukan adanya penyuntingan, pengubahan warna,
Ataupun penyusupan gambar dalam file video tersebut.
Redian Febriansyah, CNN Indonesia.